Ma, ini aku sama Andin, Ma.
Ma, boleh masuk?
Masuk, nggak dikunci.
Siapa dia? Dia mau apa?
Saya nggak ingat body Raina.
Do? Why he hates me?
Kenapa dia benci saya? Apa yang saya sudah lakukan?
Aku gak ingat.
Mama tidur gak ganti baju dulu, Ma?
Kamu masih marah ya?
Aku benar-benar gak suka sama Irfan.
Dia bikin aku jadi teringat sama masa lalu aku.
gardeng ini makin hijit
kamu remeh padahal gitu sih
Sampai tidur aja sambil senyum.
Aku praktekin di depan Mas Al.
Kok kamu gak ngetok?
Kamu ngapain joget-joget kayak gitu?
Gak sadar kalau lagi hamil.
Nanti kalau kontraksi gimana?
Emang kenapa sih, Mas? Aku mau ngedance doang.
Tapi masih latihan jadi aku malu.
Tuh, lihat nih.
Dance-nya Putri sama Pangeran.
Bagus banget. Aku pengen kayak gitu juga ya.
Nanti di satu tahun pernikahan kita.
Nggak usah ikut ikutan orang ya.
Udah bersyukur aja sama.
Kamu gak mau?
Lagian kamu itu lagi hamil.
Aku kuat, Mas. Kenapa?
Kamu gak suka Bukan.
gak suka hamil
Kalau nanti balon biru itu keguncang-guncang pusing gimana?
Tadi nggak mau.
Boleh ya nanti ya.
Nanti kita ngedance kayak gitu. Iya.
Yang penting kamu senang udah.
Udah malem ya.
Besok kan mau ke rumah Om Irfan.
Udah tidur ya.
I love you.
Nggak usah senyum senyum.
Siapa yang ngetok pintu sih?
udah tengah malam lagi nih kok dia ngetuk ngetuk
Kok gak sopan banget sih?
Pintunya belum dibukain kok dia udah masuk.
Kamu gak sopan sama sekali ya.
Tengah malam datang ke sini?
Saya tahu kamu benci saya.
Tapi bukan berarti kamu menyakitin anak saya.
Sudah perlakukan dia dengan tidak adil.
Kamu sudah membuat dia menderita.
Saya akan membuat kamu menyesal.
Karena apa yang sudah kamu lakukan.
Kamu harus menerima.
Pembalasan dari saya.
Ya Allah.

jadi musiknya mussahak ehh
kamu kenapa sih
ya allah aku mimpi buruk pak
Aku mimpi perempuan itu datengin aku.
Perempuan siapa sih?
Dan dia marah-marah.
Ya siapa lagi?
Perempuannya udah ngerebut kamu dari aku.
Aku masih ingat sekali mimpi aku, Pak.
Perempuan itu datang dan dia marah-marah sama aku.
Aku gak bersikap adil sama Andin.
Dan dia mau balas dendam.
Itu kayak beneran loh, Pa.
Kok tiba-tiba aku mimpiin dia?
Kemarin-kemarin ini aku gak pernah mimpiin dia.
Jangan-jangan ini pertanda gak baik ya?
Semuanya baik-baik aja.
Harusnya tadi aku nggak.
Ajak kamu ketemu sama Irfan.
Ini jadi ngebuka.
Masa lalu yang mau kamu lupain.
Rebahan dulu sini ya.
Apa yang terjadi?
Siapa sebenarnya laki-laki yang mukul saya tadi?
Saya nggak apa-apa.
Ayo Pak, saya bantu berdiri.
Aku penyebab semua ini.
Aku yang bikin orang itu meneror keluarga ini.
Aku mesti apa?
Apa?
Apa yang mesti aku lakukan?
Pokoknya masakin makanan yang enak.
Karena tamu saya ini spesial banget.
Buat kalian bersihin sisi rumah, kamar Jessica dikunci.
Jadi ya, ngirim tiga orang salon buat ke Bandung.
Nanti untuk biayanya tolong forward ke saya.
Iya, pagi-pagi udah bangun terus minta didandanin cantik.
Gak sabar dia, Pak Bos.
Mau pergi ke rumah Ovan.
Hmm, udah gak sabar ya main sama Ovan ya?
Mama saya belum bangun ya, Mir?
Belum deh Pak Bos, soalnya belum kemari.
Kok tumben belum bangun?
Aku bangunin Oma ya, Pa.
Yuk, just temenin ya.
Yuk, just temenin ya.
Oma udah bangun belum?
Udah siap loh, Ma.
Kita kan mau pergi ke rumah Ovan.
Rena gak mau lihat saya kayak begini.
Pagi, Bu Bos.
Oma kok belum mandi?
Semua udah nunggu.
Di ruang makan.
Mama makan di kamar aja ya.
Biar saya ambilin obat, mau?
Gak usah.
Minta tolong kamu bilang sama Kiki antar makanan ke kamar saya ya.
Iya, Bu Bos.
Kalau gitu kita balik ke ruang makan ya, Bu, ya.
Gemoy, kita ambil sarapan buat Oma yuk.
Sebentar ya.
Ya sayang, makasih ya. Bu.
Ya.
Iya pak bos.
Kayaknya Bu Bos sakit deh.
Soalnya kelihatan lemes gitu.
Kamu makan yang banyak ya, Nak ya.
Bu Bos kenapa lagi ya?
Rena mau.
bu bos kenapa lagi ya

Ya.
Sekali-sekali kita olahraga jangan di sini, kek.
Di tempat lain aja.
Ini mana? Ke Padang Sauna kek.
Pegunungan Alpen biar ganti suasana gitu.
Ya kayak kangen deh sama papanya.
Saya pengen ketemu nih kayaknya, pengen denger suara papanya.
Sus, saya boleh nggak pinjam teleponnya? Saya mau telepon suami saya.
Iya, boleh. Sebentar ya.
Kok nggak aktif?
Kok gak aktif teleponnya?
Padahal anaknya aktif.
Apa jangan-jangan dia marah lagi ya sama saya?
Dia mau menghindar lagi ya sama saya.
Elsa.
Ricky, kamu tahu nggak kenapa Nino itu nggak aktif teleponnya?
Dia di mana sih?
Ricky tahu nggak Nino di mana? Kenapa dia nggak aktif teleponnya?
Aduh, mana gue tahu Sa, si Nino ke mana dan kenapa.
Apa jangan-jangan Nino marah lagi ya sama aku?
Dia mau menghindar lagi ya dari aku.
Enggak kan?
Aku gak mau dia marah sama aku, Rick.
Bantuin ya, teleponin. Kamu kan asistennya Nino.
Elsa, Elsa, tenang. Itu HP Nino nggak bisa dihubungin, bukan karena menghindar dari lo, Sa.
Ya, HP-nya di servis, Sa. Makanya lo gak bisa ngubungin dia.
Beneran, Sa. Tadi Nino bilang ke gue kok.
Ya udah, Sa. Nanti gue ke sana ya.
Kamu mau ngasih hadiah dari Nino lagi?
Ya, ntar gue bawain.
Yaudah aku tungguin ya.
Now you boleh coba open your eyes.
Kita coba tengok macam mana ya.
You lihat apa sekarang?
Nampak sesuatu tak?
Blur ya. No, still dark.
Why, Dok?
Tunggu sekejap ya.
Aman.
Aku udah bisa lihat.
Aku udah bisa lihat alat.
Kok kamu kelihatannya seneng banget?
Tadi cuma ngebayang aja.
Kalau aku udah bisa ngeliat lagi.
Ngebayangin aja aku udah bahagia.
Bismillah ya, Noh.
Ya sayang, kamu harus optimis ya.
Depan sayang ya.
Ini aku sama Andin, Ma.
Ma, boleh masuk?
Mama kok pucat banget?
Mampus.
Kepalanya.
Mama pusing aja. Demam ya?
Mama kayaknya nggak ikut ke tempatnya Irfan.
Kalau gitu mas aku telepon Om Irfan.
Aku batalin aja ketemuan hari ini ya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Nggak enak sama Om Irfan.
Om Irfan pasti udah nyiapin semuanya di sana.
Kamu aja sama Rena yang berangkat ya.
Saya jagain mama di sini.
Yaudah kalau gitu aku bawain sarapan dan bikin mama teh, aku bawa ke sini ya.
Ki, minta tolong apa siapin sarapan buat mama sama teh ya.
Nanti biar langsung ditaruh di kamar.
Iya, Mbak, sebentar ya, Mbak ya.
Jadi om, tapi sepertinya yang datang hanya aku dan Rena.
Soalnya Mama Rosa lagi sakit, jadi Mas Al mau nemenin dulu.
Banget ya Mbak Rosa.
Pasti stres itu karena ada teror-teror.
Coba kamu bilangin jangan terlalu dipikirin banget ya, Ndin ya.
Siap, nanti aku sampaikan ya.
Ya udah, kalau gitu nanti Om akan kirim mobil buat jemput kamu sama Rena ya.
Ntar sekaligus ada bodyguard kok untuk pastiin kalian aman.
Ya, makasih banyak ya, Om ya.
Oke, sampai ketemu sayang. Bye.
Oke, kita langsung anterin ke kamar.
Amir tolong jagain Rena ya, temenin dia ya.
Gue harus jagain nyokap soalnya.
Oma sakit ya? Kasihan Oma.
Iya, makanya Oma harus istirahat, gak bisa pergi bareng sama Rena.
Biar oma cepat sembuh.
Nah, sekarang Rena juga harus makan yang banyak biar nggak sakit.
Kasihan Bu Bos.
Pasti jadi sakit gara-gara mikirin teror yang terus datang ke keluarga ini.
You harus sabar.
Saya masih harus pelajari tentang kondisi you.
Kita perlu faham tentang tindakan untuk kebutuhan you.
After that, saya nak cari donor yang sesuai.
Ya Allah, ternyata prosesnya masih panjang.
Apa kau masih bersedia?
Ini butuh masa.
Ya, sama-sama, Mbak.
Kiki tinggal ke dapur. Ya.
Minum dulu teh.
Aku gak bisa cerita semuanya ke Al.
Aku gak mau bikin Al semakin khawatir.
Beban pikiran Al sudah sangat berat belakangan ini.
Apa? Enggak, cuma laporan aja.
Dia belum bisa menemukan apa-apa.
Udah, sekarang Mama sarapan dulu.
Habis itu minum obatnya.
Makan dulu ya.
Rencana ke rumah om kamu jadi berantakan gara-gara kondisi mama.
Gak apa-apa, Ma, ya.
yang penting sekarang mama makan dulu
Udah ini dihabisin ya.
Mau dihabisin makanannya.
Nanti selesai aku panggilin dokter untuk periksa keadaan mama ya.
Ngaji dulu ya.